Pandemi COVID-19 telah mempercepat perkembangan teknologi robotika di seluruh dunia.
Robot digunakan untuk meminimalisir penularan virus COVID-19 ke manusia.
Terutama di rumah sakit guna membantu para petugas medis.
Indonesia pun tak ketinggalan.
Salah satu inovasi karya anak bangsa adalah robot AUMR.
Hasil penelitian LIPI bekerja sama dengan Telkom University.
Robot ini dirancang untuk melakukan proses sterilisasi sebuah ruangan isolasi.
Bagi pasien positif COVID-19 di rumah sakit.
Pada saat kami desain, memang tujuan awalnya adalah kami berpikir bagaimana caranya.
Agar para perawat atau dokter atau pegawai rumah sakit itu agak mengurangi intensitasnya.
Untuk masuk ke dalam ruangan isolasi.
Membuat agar para pegawai itu tidak terkena COVID-19.
Robot AUMR bisa dioperasikan dengan dua cara.
Yaitu menggunakan remote control jarak jauh dan mode otomatis mengikuti line tracking.
Dalam satu kali pengecasan, robot AUMR bisa bekerja selama 6 jam.
Satu unit robot AUMR dilengkapi dengan 6 lampu ultraviolet tipe C.
Dibandingkan dengan penggunaan disinfektan cair ultraviolet tipe C atau UVC.
memiliki keunggulan yang sangat baik
Tidak meninggalkan residu.
Meski demikian, UVC juga memiliki kekurangan, yaitu berbahaya bagi kulit dan bisa menyebabkan kanker.
Oleh karena itu, ketika digunakan ruangan harus dalam keadaan tertutup.
Dan tidak ada tenaga medis atau pasien di dalamnya.
Robot AUMR merupakan robot disinfektan UVC pertama di Indonesia.
Namun bukanlah yang pertama di dunia.
Alat serupa juga telah digunakan di beberapa negara lain.
Danang Wisanggeni, Evan Askam, CNN Indonesia.